Nah, ini berbicara soal Skybridge sendiri, uji coba jembatan penyeberangan multiguna.
Yang ada di kawasan Tanah Abang atau Skybridge telah memasuki sebulan.
Lalu bagaimana dengan kondisi di lapangan dengan adanya skybridge ini?
Iya, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai informasi dan situasi terkini dari sana,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Indrayani Laksmi.
Selamat pagi, Laksmi.
Laksmi, sepertinya di belakang Anda itu sudah ada begitu JPO yang sudah dibangun selama sebulan.
Dan bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi terkininya di sana saat ini?
Ya, selamat pagi Fani dan juga Iqbal.
Memang betul sekali JPM atau Skybridge atau jembatan penyeberangan multiguna yang ada di Tanah Abang.
Saat ini memang sudah sebulan lebih, artinya tanggal 7 Desember kemarin sudah dibuka.
Masa uji cobanya dan sekarang sudah berjalan.
Artinya memang pedagang-pedagang yang berasal dari bawah, dari Jalan Jati Baru.
Sudah menempati 446 kios yang ada di sini.
Dan untuk pagi ini saya bisa menyampaikan kepada Anda bahwa mendeskripsikan bahwa untuk kios-kios pada minggu pagi ini.
Memang belum semuanya buka, artinya memang beberapa orang dari pedagang.
Bisa kita lihat sekitar 10 pedagang mungkin Fani dan juga Iqbal sedang mempersiapkan barang-barangnya.
Untuk dijual. Dan untuk Skybridge ini sendiri, Fani dan juga Iqbal, memang baru dibuka.
Pada jam sekitar 5.30.
Dan tutup sekitar jam 9. Artinya memang para pedagang dan juga para pengguna jalan.
Calon penumpang yang menuju stasiun itu hanya bisa melintas dari jam 5.30 sampai jam 9 malam.
Namun untuk khusus pedagang baru bisa beroperasi sekitar jam 7 hingga jam 4 sore.
Dan Fani, ada yang menarik juga dari beberapa hari belakangan bahwa JPM ini sebenarnya difungsikan.
Untuk masyarakat pengguna jalan untuk menuju ke stasiun Tanah Abang.
Namun beberapa kali juga sempat terlihat memang khususnya pada hari-hari kerja bahwa banyak masyarakat.
Tidak sedikit masyarakat yang melintasi pagar pembatas beton yang tingginya hanya sekitar 1 meter saja.
Dan alasannya banyak dari mereka yang menyebutkan bahwa untuk mereka.
Mengapa mereka melewati jalur pembatas atau beton pembatas itu? Karena mereka sedang terburu-buru.
Jadi jika mereka melewati jembatan penyeberangan multiguna atau skybridge ini,
Mereka harus berjalan lebih jauh.
Akhirnya mereka memakan waktu untuk akhirnya sampai ke kantor mereka atau ke tempat beraktivitas mereka.
Namun pada weekend hari ini di mana para perkantoran ataupun sekolah ataupun tempat-tempat beraktivitas itu libur.
Saya sendiri tidak menemukan adanya masyarakat yang melewati jalan beton pembatas tersebut.
Namun dari pihak security atau pihak pengaman dari Pemprov DKI Jakarta sendiri dan juga dari PT KAI sendiri juga telah menyiagakan.
beban beban yang diperlukan
Tadi saya telah berbincang-bincang dengan beberapa personel yang ada di sini.
Ada sekitar 20 personil yang setiap hari berjaga-jaga di sini, tidak hanya di atas JPM ini.
Tapi juga sampai ke bagian bawahnya juga.
Dan juga untuk kendaraan yang melintas di bawah JPM ini atau Skybridge.
Bisa dibilang sangat lancar meskipun ada beberapa angkutan kota yang ngetem.
Namun masih bisa dilintasi oleh kendaraan-kendaraan lain seperti kendaraan pribadi. Fani dan juga Iqbal.
Laksmi, kalau tadi Anda mengatakan masih ada masyarakat ataupun warga yang melintasi.
Beton pembatas. Lalu kalau Anda melihat secara langsung di sana,
Sebenarnya fasilitas apa saja sih yang sebenarnya masih perlu diperlukan untuk menunjang Skybridge ini?
Ya, untuk fasilitas sendiri memang Iqbal, beberapa hari yang lalu dari pihak Ombudsman telah menyebutkan bahwa
Bahwa untuk toiletnya itu masih kurang.
Sekarang saya setelah menghitung bahwa toiletnya ada sekitar 6 buah.
Untuk sepanjang Skybridge sepanjang 400 meter ini.
Dan kalau menurut saya untuk 6 buah toilet di sekitar sini dengan jumlah kios 446 dan juga jumlah pengunjung.
Atau jumlah penumpang halte yang hilir mudik di sekitar sini.
Kalau menurut saya itu masih terbilang cukup kurang.
Namun dari pihak PD Saranajaya sendiri telah mengoptimalkan yang tadinya jumlahnya 4.
Sekarang ditambah 6 dan juga telah menambah kursi-kursi yang khusus bagi pengguna.
Maksud saya bagi para pengguna ruas JPM ini, khususnya bagi lansia.
Namun yang satu juga jadi perhatian adalah penambahan pagar di wilayah beton.
Yang biasa dilintasi atau diterobos oleh masyarakat itu sendiri.
Yang berada di bawah Jalan Jati Baru itu sendiri, Iqbal.
Itu yang perlu jadi perhatian.
Dan itu rencananya juga akan ditambah oleh pihak PD Saranajaya.
Ya, baik, terima kasih Indrayani Laksmi atas laporan Anda dari kawasan Tanah Abang,